Minggu siang rumah dinas Ketua DPD Irman Gusman lengang.
Hanya beberapa petugas keamanan saja yang berjaga.
Rumah dinas Ketua DPD Irman Gusman di Jalan Denpasar Raya, Jakarta ini sepi.
Tidak ada aktivitas di rumah ini.
Sabtu dini hari, rumah ini menjadi saksi saat Irman Gusman ditangkap petugas Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Ditemukan uang 100 juta rupiah di rumah ini.
Diduga uang itu adalah suap untuk pengadaan gula impor di Sumatera Barat.
Selain Irman Gusman, ada dua orang lainnya yang turut ditangkap.
Mereka diduga adalah pihak yang memberikan suap kepada sang ketua DPD.
Sabtu malam tadi, Ketua Dewan Perwakilan Daerah Irman Gusman selesai diperiksa di gedung KPK.
Irman Gusman keluar dari gedung KPK menggunakan rompi tahanan KPK.
Dia mengaku akan mengikuti semua proses hukum yang ada.
Pak Herman, keterangan sebentar, Pak. Sebentar aja, Pak.
Ada yang ingin sampaikan?
Bentar aja, Pak.
Pak.
sebentar aja pak
sebentar aja pak
sebentar aja pak
sebentar aja pak
sambil jalan ya
Irman Gusman keluar dari gedung KPK menggunakan rompi tahanan KPK.
Ia mengaku akan mengikuti semua proses hukum yang ada.
Ya sudah lancar, sudah bagus.
Ada pembelaan, Pak. Benar Anda menerima?

Itu sebenarnya buat apa, Pak Irman?